Sebagai salah satu kiblat fashion Indonesia,
Kota Bandung dikenal dengan keberadaan distro atau distribution outlet.
Distro yang mulai bermunculan pada pertengahan 90-an.
Mencapai masa keemasan pada medio 2000-an.
Kala itu distro selalu ramai dan menjadi tujuan utama wisata belanja.
Popularitas distro mulai meredup ketika brand retail dari luar seperti Korea dan Jepang.
Mulai masuk dan mendirikan toko di Indonesia sekitar pertengahan dekade lalu.
Preferensi gaya anak muda yang menjadi pasar utama distro pun mulai berubah.
Terutama sejak masifnya penggunaan media sosial.
Pandemi COVID-19 dan pembatasan mobilitas masyarakat.
Membuat banyak pengusaha distro kelabakan karena pembeli beralih ke toko online.
Salah satunya adalah Muhammad Tovan.
Pria yang memulai usaha distro sejak 1997 ini mengaku merasakan pasang surut bisnis distro.
Ia pun terpaksa menutup 10 dari 20 outlet yang ia miliki.
Pada masa pandemi, ia mulai beradaptasi dengan menyasar penjualan online.
Saat ini ia mengaku omsetnya minimal 50 juta.
Rupiah per bulan dari penjualan online.
Hampir dua kali lipat nilai penjualan di toko.
Tiap hari asal kita beriklan, kita bikin program, bikin konten bagus, penjualan pasti ada terus.
Gitu. Karena era online sekarang ini udah semua lapisan masyarakat dari atas sampai ke bawah.
Sampai tingkat bawah pisan udah pegang gadget.
Hal senada diungkapkan Hermanto yang terjun ke bisnis distro pada 2004.
Popularitas distro yang merosot membuatnya harus menutup 3 dari 5 outlet.
Agar usahanya tidak tenggelam, ia pun harus jeli melihat tren dan keinginan pasar.
Saat ini, selain menggenjot penjualan online,
Hermanto juga memperluas pasar dengan membuat produk bertema religi.
Sasaran konsumennya tidak hanya remaja dan orang dewasa muda, tetapi juga anak-anak hingga orang.
Tua. Itu.
Dikasih kaosnya yang
Inspiratif lah, yang inspiratif.
Proses dakwah kayak sholat, istighfar seperti itu.
Alhamdulillah sampai sekarang masih banyak.
Produk-produk distro memiliki ciri khas.
Biasanya produk dibuat dalam jumlah terbatas sehingga terkesan eksklusif.
Masing-masing distro juga memiliki desain tersendiri yang membedakan merek satu dengan yang lain.
Ciri khas eksklusivitas inilah yang membuat sebagian orang masih senang berbelanja ke distro.
dan desainnya juga unik
Desainnya juga unik.
Teh ya.
Harganya juga terjangkau ya.
Ya dari bahan bagus ya.
Harga modelnya juga bagus.
Dosen Ekonomi dan Bisnis Universitas Islam Bandung Rezi Permana mengatakan,
Perubahan pola konsumen yang beralih ke toko online atau daring menjadi salah satu tantangan bagi bisnis.

Pengusaha juga harus memperhatikan preferensi pasar yang berbeda.
Mengingat saat ini generasi muda yang disasar.
Memiliki karakteristik yang jauh berbeda dibandingkan pada masa kemasan distro dahulu.
Pelaku usaha distro harus terus berinovasi sesuai riset pasar.
Yang paling penting untuk dilihat oleh industri distro adalah bagaimana memerankan keeksklusivitas itu sendiri untuk mendekati sisi customersnya.
Bagaimana pendekatan dan pengaruh dari lingkungan dan media sosial ini yang harus kita coba.

Bisnis distro masih bakal bertahan.
Asalkan mampu mengikuti perkembangan zaman tanpa harus kehilangan ciri khas utamanya.
Yakni eksklusivitas produk dan kreativitas desain. Laisa Nisa, Helmi Suryanegara, Bandung, Jawa.